Hasil penghitungan suara atau real count Komisi Pemilihan Umum masih berlangsung dalam real count KPU.
Pasangan Capres-Cawapres Jokowi Maruf Amin masih unggul dari Prabowo Sandiaga Uno.
Dengan suara masuk dari 386.390 TPS.
total tps luruhnya ada delapan ratus tiga belas tiga ratus lima puluh
Dan kita konfirmasi langsung terkait dengan real count KPU bersama dengan koresponden CNN Indonesia,
Helmi di gedung KPU saat ini.
Arman, selamat malam.
Jadi progres untuk real count sampai dengan malam hari ini sudah sejauh mana?
Dan provinsi atau wilayah wilayah mana saja yang sudah masuk dalam tabulasi?
Ataupun rangkuman TPS TPS yang sudah masuk dalam real count KPU.
Reinhardt, yang pasti data ataupun juga perolehan suara di Komisi Pemilihan Umum Republik Indonesia.
Terus bertambah setiap 30 menit KPU Republik Indonesia merilis ataupun juga mengeluarkan.
Bukti ataupun juga data penghitungan suara.
Di mana rekapitulasi penghitungan perolehan suara secara tingkat nasional pada pukul 19.00 waktu Indonesia.
Barat yang sudah kami kantongi.
Berarti dari tadi jumlahnya sudah bertambah dan untuk perolehan suara.
Untuk pasangan Joko Widodo Ma'ruf Amin sudah bertambah menjadi 41.040.169 suara.
Sementara untuk perolehan suara Prabowo Subianto Sandiaga Uno itu juga bertambah menjadi 31.829.050 suara.
Jadi hal ini juga ternyata.
Turut dibarengi dengan data yang kami peroleh mengenai jumlah petugas KPPS yang sakit ataupun juga meninggal dunia.
Tadi data yang berhasil kami update terakhir pada pukul 14.00 waktu Indonesia Barat pada 28 April 2019.
Jumlah KPPS yang wafat bertambah menjadi 287 orang.
Sementara jumlah KPPS yang sakit itu juga bertambah menjadi 2.095 orang.
Sehingga total jumlah korban baik yang sakit ataupun yang meninggal untuk petugas KPPS.
Itu bertambah menjadi 23.827 orang.
Sementara untuk perolehan suara Joko Widodo Ma'ruf Amin itu unggul di 21 provinsi dan satu di luar negeri.
Sementara untuk pasangan Prabowo Subianto Sandiaga Uno unggul di 13 provinsi seperti itu.
Kami masih tetap terus menunggu updatean karena setiap 30 menit akan ada update terbaru mengenai jumlah perolehan suara.
Dan sejauh ini KPU juga masih menunggu besaran seperti apakah asuransi kesehatan yang akan dijanjikan.
Karena sementara menunggu besaran asuransi juga Kementerian Keuangan dan KPU sudah menyepakati.
Untuk memberikan santunan ataupun juga tunjangan kepada keluarga KPPS yang meninggal ataupun yang sakit masing-masing berjumlah
Enam juta rupiah untuk KPPS yang meninggal dan 30 juta rupiah untuk KPPS yang sakit.
Untuk antisipasi ke depannya petugas ataupun juga Komisi Pemilihan Umum Republik Indonesia.
Akan mengetatkan seleksi petugas KPPS secara fisik dan psikis, dan juga ke depannya akan ada tindakan antisipatif.
Berupa menempatkan petugas medis di seluruh TPS yang ada di Indonesia bekerja sama dengan Kementerian Kesehatan. Reinhardt.
Baik, terima kasih Arman Helmi langsung dari gedung KPU di Jakarta.
Belum usai hiruk pikuk proses penghitungan suara hasil pemilu serentak 2019.
Daftar petugas penyelenggara pemilu yang meninggal dunia kembali bertambah.
Melihat hal ini, Komisioner KPU RI berharap pemilu serentak seperti ini menjadi yang pertama dan terakhir.
Daftar panjang korban.
Meninggal dunia setelah penyelenggaraan pemilihan umum serentak 2019 kembali bertambah.
Para korban yang merupakan petugas penyelenggara pemilu ini umumnya meninggal dunia setelah mengalami kelelahan.
Dihimpun tim liputan CNN Indonesia, dalam 2 hari terakhir.
Sejumlah petugas penyelenggara pemilu meninggal dunia yang diduga akibat kelelahan.
Di Makassar, Sulawesi Selatan, Ketua Kelompok Panitia Pemungutan Suara atau KPPS meninggal dunia pada Sabtu malam.
Kesehatan korban bernama Radiansa diketahui menurun drastis setelah terlibat dalam persiapan.
Dan penghitungan pemilu serentak 17 April lalu.
Sebelumnya, seorang anggota KPPS di Sleman meninggal dunia diduga akibat kelelahan.
Usai menjalankan tugas sebagai petugas KPPS di TPS 18 Desa Minomartani, Sleman.
Di hari yang sama, Sudarmaji, petugas di TPS 18 Dusun Diwet, Kecamatan Bangil, Pasuruan, Jawa Timur,
Juga meninggal akibat kelelahan setelah mengawal jalannya pemilu 2019.
Menurut Komisioner KPU Evi Novida Ginting Manik hingga
April, jumlah petugas KPPS yang meninggal dunia mencapai 272 orang.
Sedangkan yang sakit sebanyak 1.878 orang.
Jumlah ini terus meningkat karena banyaknya jumlah yang sebelumnya belum dilaporkan.
Banyaknya korban gugur yang digelari pahlawan demokrasi ini membuat Komisioner KPU RI Pramono Ubaid.
Berharap agar pemilu serentak menjadi yang pertama dan terakhir.
Sementara itu, kritikan tajam datang.
Dari Wakil Ketua MPR Hidayat Nur Wahid.
Menurutnya, pelaksanaan pemilu 2019 adalah yang terburuk sepanjang sejarah pemilu di tanah air.
Yang menyebabkan banyak petugas KPPS meninggal karena kelelahan.
Ia menyarankan agar pilpres dan pileg tak lagi dilakukan bersamaan.
Serta meminta KPU dan Bawaslu segera melakukan evaluasi.
Yang menurut saya ini adalah pemilu yang terburuk sepanjang sejarah.
Bahkan mungkin sepanjang sejarah Indonesia, kecuali ya sepanjang sejarah Indonesia.
tahun seribu sembilan ratus lima puluh lima pun
Tidak separah kayak gini.
Nomor dua, evaluasi ini juga harus juga menyasar kepada
Kok begitu banyak sih korban dari KPPS yang meninggal?
Sekarang di atas angka 220 yang meninggal, yang sakit sampai 550-an.
Pesta demokrasi harusnya tidak menghadirkan tragedi yang mengerikan semacam ini.
Juga harus dilakukan evaluasi.
Kementerian Keuangan sendiri telah menyetujui usulan KPU.
Untuk memberi santunan kepada petugas KPPS yang meninggal dunia.
Dilansir cnnindonesia.com, Direktur Jenderal Anggaran Kementerian
Keuangan Askolani menyebut.
Santunan untuk korban meninggal dunia sebesar 36 juta rupiah per orang.
Korban cacat 30 juta per orang.
Dan korban luka-luka mendapat jatah 16 juta per orang.
Adapun pelaksanaannya, Kemenkeu memberi wewenang kepada KPU dan Bawaslu.
Ya, pemilu 2019 yang dilakukan secara borongan antara Pileg dan juga Pilpres.
Menuai evaluasi dari sejumlah pihak termasuk dari KPU sendiri misalnya.
Kasus ratusan petugas KPPS.
KPPS yang meninggal dunia menjadi salah satu pemicu dorongan merevisi Undang-Undang Pemilu dilakukan.
Terakhir pada Minggu pagi hari ini, seorang anggota KPPS di Brebes juga meninggal dunia.
Pertanyaannya, apakah pemilu serentak memang cukup satu kali?
Kita akan ulas malam hari ini.
Saya sudah bersama dengan Mas Fadli Ramadhanil, peneliti dari Perludem.
Mas Fadli, selamat malam.
Malam, Mas Reinhardt.
Kabar, Mas Fadli?
Baik, Mas Fadli langsung saja.
Ini mengenai pemilu serentak, pileg dan juga pilpres yang diadakan secara berbarengan.
Atau borongan tadi ya bahasa saya.
Belakangan ini kan pekan ini sedang cukup ramai karena mulai dievaluasi oleh banyak pihak ya.
Mungkin juga termasuk Perludem.
Sebenarnya sampai apa yang menjadi pertimbangan bahwa dianggap pemilu serentak ini lebih baik direvisi saja?
Tidak perlu dilakukan lagi 5 tahun ke depan.
Yang jadi catatan tebal itu sebetulnya adalah soal desain keserentakan dari pemilu di Indonesia.
Bahwa pemilu serentak itu adalah menyerentakkan pemilihan anggota legislatif dengan pemilihan eksekutif.
Artinya DPR dengan presiden, itu memang salah satu hal yang cukup ideal di dalam negara demokrasi.
Yang menganut sistem presidensil dengan multi partai seperti di Indonesia.
Banyak sekali rujukannya.
Nah, tetapi memang model penjadwalan pemilunya yang memang tidak ideal dalam desain pemilu borongan tadi yang disebut Mas Reinhardt.
Ada 5 kotak diselenggarakan dalam satu hari dan harus selesai proses pemungutan dan penghitungannya di hari yang sama.
Dan maksimal boleh ditambah sampai 12 jam.
Jadi teknisnya sebenarnya Mas Fadli.
Atau bagaimana? Problem di teknis itu sebetulnya adalah hal di hilir saja dari problem di hulu, yakni soal jadwal pelaksanaan pemilunya.
Kita sepakat dengan pemilu serentak antara legislatif dengan pemilu eksekutif presiden, iya.
Tapi keserentakannya itu tidak langsung lima kotak seperti sekarang.
Jadi harus dibagi menurut kita.
Misalnya untuk pemilu serentak nasional itu cukup presiden, DPR, dan DPD saja.
Jadi cukup tiga kotak di satu event pemilu.
Nah, baru kemudian.
Kemudian 1,5 tahun atau 2 tahun setelah pemilu serentak nasional dilaksanakan pemilu serentak lokal, memilih DPRD provinsi dan kabupaten kota bersamaan dengan pemilihan kepala daerah.
Itu yang dulu sebetulnya sudah diusulkan dari awal awal proses pembahasan undang undang pemilu sudah diusulkan.
Kalau yang kemarin berlangsung itu sebenarnya kenapa memang?
Nah, memang desain pemilu serentak lima kotak yang seperti sekarang menjadi sebuah anomali memang.
Pertama, karena MK Mahkamah Konstitusi menerjemahkan dalam
Putusan itu dan sempat menyinggung soal original intent pemilu serentak ketika perubahan undang-undang dasar.
Ya memang pemilu lima kotak seperti sekarang.
Tapi ternyata menyelenggarakan pemilu dengan lima kotak secara sekaligus itu menimbulkan dampak, Mas Reinhardt, kepada manajemen teknis yang sangat menyulitkan.
Terutama di proses tempat pemungutan suara.
Mulai dari distribusi logistiknya, mulai dari penjagaan logistiknya, proses pemungutan dan penghitungan suaranya.
Ini yang kemudian banyak membuat.
Anggota KPPS itu kewalahan.
Banyak sekali orang kewalahan.
Ada 200 lebih anggota KPPS yang meninggal dunia dan belasan anggota kepolisian yang meninggal dunia.
Dalam proses teknis pelaksanaan pemilunya.
Mulai dari distribusi dan mulai dari proses pemungutan dan penghitungan suara.
Apakah karena terlalu berat atau membebani sekali atau memang bebannya memang cukup besar karena memang 5 kotak suara tadi itu?
Memang sangat berat beban kerjanya.
Jadi kita menyebutnya dengan unmanageable.
Jadi tidak mungkin lagi di manajemen dengan model pemilu.
Serentak seperti itu yang kemudian berdampak kepada beban kerja.
Bahwa pelaksanaan pemungutan dan penghitungan suara yang harus selesai di hari yang sama.
Dan maksimal boleh sampai pukul 12 siang besok harinya itu memang memberatkan secara teknis bagi penyelenggara KPPS.
Bisa dibayangkan mereka harus bekerja satu harian penuh bahkan sampai besok harinya.
Untuk melakukan penghitungan dan penghitungan suara dan sebelumnya pemungutan suara.
Tapi perlu diingat, anggota KPPS itu kan tidak bekerja di hari H.
Itu saja. Tapi sebelumnya mereka kan juga sudah mulai ikut terlibat dalam proses persiapan logistik, persiapan TPS.
Itu secara teknis.
Nah, belum lagi kemudian ada tanggung jawab, ada beban psikologis, ada kemudian orang yang pasti punya kepentingan.
Yang banyak sekali datang ke mereka.
Itu kan memberikan beban yang tidak mudah.
Nah, jadi dengan pemilu lima kotak, pemilu borongan ini secara teknis, secara manajemen di proses di TPS.
Sangat sulit bagi anggota KPPS dan dampaknya kan kita lihat bersama.
Ada logistik pemilu yang terlambat, kurang, rusak, tertukar, dan lain sebagainya.
Di proses hari H kita bisa lihat bahwa proses pemungutan dan penghitungan suara itu bisa sampai pagi esok harinya, dini hari.
Dan memang itu di luar batas daya tahan kemampuan manusia bekerja.
Kalau memang harus melakukan penghitungan suara sampai dini hari.
Itu kemudian menjadi salah satu pemicu ya?
Tapi ingat, ini bukan.
Masalah pemilu serentak legislatif dan presidennya.
Tapi soal penjadwalan pemilunya saja.
Bahwa legislatif dan presiden memang itu iya menjadi sebuah hal yang penting untuk penataan sistem pemilu kita.
Tapi pemilu serentak dengan penjadwalan seperti apa yang bisa kemudian secara proporsional dan secara teknis bisa dikelola dengan baik oleh penyelenggara pemilu.
Nah, yang seperti apa nanti coba kita perdalam lagi usai break, Mas Fadli, termasuk juga misalnya bagaimana kemudian kalau salah satu pertimbangannya kan.
Kalau kita tahu bahwa.
Ini pemilu serentak yang 5 kotak ini paling tidak bisa mengefisienkan biaya begitu ya, efisiensi biaya. Nanti bagaimana itu? Kita akan ulas setelah break. Prime News akan segera kembali di saat.
Ya, Anda kembali di Prime News, kita masih mendiskusikan soal evaluasi Pileg dan juga Pilpres yang dilakukan secara serentak, penjadwalannya tadi menurut Mas Fadli.
Lima kotak sekaligus ini yang kemudian cukup membebani dan ada banyak faktor sehingga ini perlu dievaluasi.
Tadi sempat dibahas juga ya Mas Fadli. Lalu kemudian bagaimana bentuk pemilu serentak yang menurut teman-teman Perludem ini ideal dengan kondisi kita saat ini, dengan kondisi negara kita?
Ya, pertama, menyerentakkan pemilu legislatif dan pemilu presiden tetap harus dipertahankan. Karena belajar dari banyak negara yang sistem demokrasi dan sistem pemilunya mirip dengan kita, presidensil tapi multi partai.
Itu memang salah satu cara membuat sistem pemerintahannya efektif, menyerentakkan pemilu legislatif dengan pemilu presiden.
Jadi kalau kita pisah lagi, Mas Reinhardt, kita mundur lagi nih ke masa di mana pemilu langsung pertama tahun 2004.
Jadi pemilu serentak legislatif dengan presidennya tetap perlu dipertahankan, itu yang pertama.
Nah, yang kedua, memang perlu penataan ulang soal jadwal pemilu serentaknya.
Nah, kita mengusulkan bahwa pemilu serentak kita itu mesti dibagi dua.
Dibagi dua, pemilu serentak nasional itu untuk memilih presiden.

Hmm.
Dan ini juga akan membuat beban dari penyelenggara pemilu dalam memanajemen sebuah proses pelaksanaan pemilu bisa menjadi lebih rasional dan lebih relevan.
Karena sistem dan penjadwalan pemilu inilah yang berdampak kepada tata kelola dan teknis pelaksanaan di level TPS.
Lalu kedua di level lokalnya begitu.
Baru kemudian serentak nasional 1,5 tahun atau 2 tahun setelah pemilu serentak nasional dilaksanakan pemilu serentak lokal.
pemilu serentak lokal
Pemilu serentak lokal ini melaksanakan pemilihan untuk DPRD provinsi dan kabupaten kota.
Dan dibarengkan dengan pemilihan kepala daerahnya.
Nah, ini juga akan membuat pemilih bisa mendapat kesempatan untuk memberikan reward dan punishment.
Kepada partai politik yang berkuasa, kepada rezim pemerintahan yang menjadi pemenang pemilu.
Jadi kalau pemerintah pusatnya misalnya menunjukkan performa yang bagus.
Itu mereka bisa diapresiasi di pemilu serentak lokal.
Tapi sebaliknya kalau kemudian mereka tidak menunjukkan performa dan kerja yang baik.
Pemilih bisa memberikan hukuman dengan tidak memilih lagi partai politik.
Atau kekuatan politik yang sama di pemilu serentak lokal.
Oke, oke, baik Mas Fadli. Bagaimana kalau kemudian kita kembali ke seperti pemilu sebelumnya?
Di 2014 misalnya yang terakhir, pileknya terlebih dahulu, setelah itu baru pilpresnya.
Itu kan yang kita alami 5 tahun terakhir ya. Kalau itu bagaimana Mas Fadli?
Yang jadi problem utama di
Pemisahan pileg dan pilpres itu adalah proses pencalonan presiden digantungkan kepada hasil pemilu legislatif.
Dan padahal presiden dengan DPR ini adalah dua lembaga yang kemudian sama-sama mendapatkan mandat langsung dari rakyat.
Kalau kemudian pemilihan presiden digantungkan kepada hasil pemilihan legislatif.
Dan acapkali proses pencalonannya itu kan politik transaksional jangka pendek saja.
Kepentingan suara dan kepentingan kursi dalam jangka pendek untuk proses pencalonan saja.
Dan ini tidak ideal, membuat.
Presiden kemudian berada dalam posisi yang cukup sulit untuk mengakomodasi koalisi jangka pendek untuk pencalonan presiden saja.
Kalau kemudian pemilunya serentak, koalisi itu diharapkan bisa lebih ajek, dibangun dari awal.
Dan itu bisa solid berbasiskan pada program yang diusung oleh partai politik dengan pasangan calon presiden.
Jadi paling tidak program yang kemudian mereka bisa sinkronkan, Mas Reinhardt, kalau kemudian pemilunya diserentakkan.
Nah, maka dengan pemilu serentak legislatif dengan pemilu presiden ini.
Sebetulnya memberikan penataan yang cukup mendasar dalam sistem demokrasi dan sistem pemilu kita.
Agar kemudian ke depan kita berharap adanya pemerintahan yang konkuren.
Pemerintahan yang kemudian presiden terpilih didukung oleh mayoritas partai politik yang kemudian mendukungnya di parlemen.
Karena efek yang kemudian didapat oleh partai politik yang mendukung presiden itu akan juga sejalan dengan pilihan pemilih terhadap anggota legislatif.
Tapi sebenarnya Mas Fadli, seberapa

Pemilu serentak yang kemarin kita laksanakan itu sampai kemudian sekarang sudah mulai ramai, banyak tokoh-tokoh juga.
Termasuk juga tadi KPU kan yang mengatakan bahwa memang ini terpakai cukup satu kali saja pemilu serentak model begitu.
KPU menurut saya tidak tepat mengatakan itu.
Justru KPU masih berhadapan dengan tugas yang cukup berat.
Yakni soal menyelesaikan proses rekapitulasi suara dan menjaga semua suara ini tidak kemudian dimanipulasi dan tidak dicurangi.
Dan target KPU adalah menyelesaikan sisa tahapan pemilu.
Bahwa ada tantangan dalam pemilu serentak, iya.
Dan itu adalah tugas KPU untuk memanajemennya sebaik-baiknya.
Jadi menurut saya tidak tepat juga kalau kemudian KPU mengatakan pemilu serentak ini cukup sekali saja.
Satu hal lagi yang kemudian sempat mengemuka, Mas Fadli, terkait dengan pemilu serentak yang dilaksanakan satu hari yang sama.
Adalah soal efisiensi.
Apakah ini juga kemudian bisa menjadi pertimbangan bahwa lebih baik memang serentak saja dibanding harus dipisah terkait dengan efisiensi anggaran biaya?
Ya, sekarang yang paling menyedot anggaran paling besar di sebuah event pemilu itu adalah honorarium penyelenggara, Mas Reinhardt.
KPPS, PPS, dan PPK.
Nah, dan mereka itu dibayar per event pemilu.
Nah, sekarang problemnya pilkada kan masih belum serentak.
Pilkada provinsi dengan kabupaten kotanya masih berbeda beda.
Termasuk juga pilkada dengan DPRD.
Provinsi dan kabupaten kotanya masih berbeda-beda. Nah, kalau kita konsisten menyerentakkan pemilu itu dibagi menjadi dua saja, serentak nasional dan serentak lokal.
Ke depan Indonesia itu akan punya 2 hari pemilu saja, dua event pemilu saja.
Pemilu serentak nasional dan pemilu serentak lokal.
Dan kalau itu bisa diwujudkan, efisiensi biaya itu akan bisa didapatkan.
Betul, karena honorarium penyelenggara kan hanya akan dibayar dua kali saja per event pemilu.
Mereka bukan dibayar sesuai dengan tugas.
Beban kerja dan lain sebagainya.
Karena kalau dilihat beban kerja untuk menyelenggarakan pemilu legislatif kan lebih berat dibandingkan pilkada.
Pilkada kan lebih gampang kan proses pemungutan dan penghitungan suaranya.
Kalau legislatif jauh lebih berat.
Tapi mereka tetap dibayar dengan standar dan nominal yang sama.
Artinya kalau dengan yang diusulkan oleh Perludem mungkin setelah ini ya.
Atau ini sebenarnya baru akan diusulkan atau bagaimana yang soal pemilu yang dipisah tadi itu?
Yang pileg lokal atau pemilu lokal dengan nasional.
ini usulan yang sebetulnya sudah lama
Sudah lama sebetulnya.
Beberapa pakar dan beberapa profesor kepemiluan, termasuk juga Lembaga Ilmu Pengetahuan Indonesia.
Atau LIPI sudah mengusulkan ini jauh sebelum proses penyusunan Undang-Undang 7 nomor 2017 dilakukan.
Tapi memang ya ini kan soal sejauh mana kemudian pembentuk undang-undang mengakomodasi.
Dan kemudian memikirkan dampak dari proses pelaksanaan pemilu serentak dengan lima kotak ini.
Nah, kalau yang tadi dipisah tadi artinya memang harus ada yang transisi waktu di DPRD-nya misalnya begitu ya?
Betul, jadi pasca pemilu 2019 tentu harus ada evaluasi yang holistik, evaluasi yang menyeluruh menurut saya.
Nah, salah satu yang paling mendasar itu ya soal jadwal pemilunya.
Karena jadwal inilah yang akan berdampak kepada tata kelola teknis di level KPPS.
Jadi kalau kemudian mau bicara membenahi teknisnya saja, tapi tidak membenahi problem di hulunya soal penjadwalan pemilunya.
Menurut saya akan sia-sia, Mas Reinhardt.
Nah, makanya transisi memang harus dilakukan.
Misalnya kalau kemudian ada pemilu serentak nasional dan serentak lokal.
Yang perlu ditransisikan itu tentu serentak lokalnya, DPRD dan kepala daerah.
Nah, dulu kan juga sudah pernah diusung salah satu metode yang bisa dipakai untuk melakukan transisi ini adalah.
Melakukan percepatan masa jabatan dan kemudian memberikan kompensasi sesuai dengan gaji yang diterima oleh pejabat politik.
Mulai dari DPRD sampai dengan kepala daerah.
Tapi itu cukup dilakukan sekali saja.
Pasca itu kemudian.
Nanti jadwal pemilunya sudah lebih teratur, ada pemilu serentak nasional, pemilu serentak lokal.
Yang akan membuat proses penguatan demokrasi dan sistem pemilu kita menjadi jauh lebih baik.
Artinya dari yang Mas Fadli lihat dan teman-teman Perludem.
Apa yang terjadi di pemilu 17 April yang lalu itu.
Bahwa kemudian sekarang banyak evaluasi, memang masalah utamanya ada di desain pemilunya ya, model pemilunya ya, penjadwalannya ya.
Menurut saya yang paling mendasar itu soal penjadwalan pemilu serentaknya.
Sehingga dampaknya banyak begitu ya?
Dampaknya juga menjadi banyak.
Nah, juga kalau ke depan tentu juga harus berbicara soal bagaimana kemudian proses penghitungan suara.
Dan rekapitulasi suara itu bisa dilakukan lebih cepat, lebih akurat, dan lebih efektif.
Dan kemudian itu akan membuat beban kerja dari KPU.
Caranya bagaimana itu Mas Fadli?
Nah, dulu juga sudah pernah diusulkan gagasan soal penghitungan suara secara elektronik dan rekapitulasi suara secara elektronik.
Penghitungan dan rekapitulasinya secara elektronik, bukan pemungutan suaranya.
Kalau pemungutan suara, Mas Reinhardt, kita relatif hampir tidak ada problem di proses pemungutan suara langsung itu.
Karena itu juga yang kemudian menjadi salah satu kebanggaan dan potret dari banyak negara dunia kepada Indonesia.
Bagaimana proses pemberian suara secara langsung itu dilakukan secara terbuka.
Tapi yang memakan waktu dan sering menimbulkan soal kan soal proses penghitungan dan rekapnya.
Nah, makanya gagasan memanfaatkan teknologi informasi menjadi sangat penting.
KPU periode 2012-2017 itu sudah pernah menggagas sebuah platform digital yang bisa digunakan untuk melakukan rekapitulasi suara secara elektronik.
Tapi itu memang baru dicoba untuk proses pemilihan kepala daerah.
Nah, tapi sayangnya di proses pemilu 2019 platform itu tidak dikembangkan dan tidak dimanfaatkan lebih lanjut.
Nah, menurut saya pasca pemilu 2019 ini, siapa pun nanti presiden terpilihnya, Mas Reinhardt.
Penataan yang mendalam, yang serius soal sistem pemilu, penjadwalan pemilu.
Dan segala akibat-akibat dari persoalan pemilu yang ada hari ini harus dilakukan cepat.
Agar kemudian nanti pembahasan soal sistem pemilu, desain penyelenggaraan pemilu itu tidak mendesak lagi kepada jadwal pelaksanaan pemilunya.
Jadi pasca 2019 itu presiden terpilih dengan DPR-nya menurut saya harus mulai secara serius membahas soal sistem.
Artinya perlu direvisi juga undang-undang pemilunya?
pasti harus ada perbaikan soal mulai dari level sistem terutama soal penjadwalan pemilu
Mulai dari level sistem terutama soal penjadwalan.
Termasuk kepada soal turunannya di level teknis dan penataan.
Hal yang lain juga soal seleksi lembaga penyelenggara pemilu, KPU dan Bawaslu.
Sekarang juga yang menjadi problem adalah kemarin itu hampir seluruh KPU provinsi, kabupaten kota, Bawaslu provinsi dan kabupaten kota.
Itu mengalami pergantian anggota di tengah tahapan pemilu yang sedang berjalan.
Artinya konsolidasi lembaga penyelenggara pemilu juga dilakukan di tengah melaksanakan tahapan pemilu.
Itu kan bukan hal yang mudah.
Nah, makanya salah satu yang perlu diperbaiki juga ke depan adalah soal menata jadwal seleksi atau pengisian lembaga penyelenggara pemilu, KPU dan Bawaslu.
Itu dilakukan satu tahun sebelum tahapan pemilu dimulai, itu harus sudah selesai.
Nah, maka juga harus ada transisi penyesuaian masa jabatan menurut saya agar soliditas lembaga penyelenggara pemilu ini sudah selesai sebelum mereka melaksanakan pemilu.
Oke baik, Mas Fadli.
Kalau yang Mas Fadli lihat sekarang sudah mulai banyak.

Masyarakat begitu ya, bahkan mungkin politikus dari masyarakat sipil, dari Perludem juga yang mulai menaruh perhatian terhadap pelaksanaan pemilu serentak kemarin itu apa sebenarnya menjadi concern, kekhawatiran utamanya sebenarnya apa dari pemilu serentak yang kemarin kita laksanakan itu?
Ya, salah satu yang menjadi sorotan utama kan adalah soal problem di mana banyaknya anggota KPPS yang meninggal dunia dan salah satu sebabnya adalah soal kelelahan karena begitu beratnya tugas melaksanakan proses pemungutan dan penghitungan suara.
Nah, itu sebetulnya yang saya sebut tadi sebagai problem di hilir sebetulnya, di ujung, di proses pelaksanaannya.
Itu harus dibenahi, ya kita sepakat sebetulnya.
Makanya ada gagasan soal misalnya mengecilkan daerah pemilihan agar calon yang kemudian dipilih oleh masyarakat dan kemudian calon yang kemudian dilaksanakan pemungutan dan penghitungan suara itu tidak terlalu banyak.
Termasuk juga gagasan tadi soal penghitungan dan rekap secara elektronik.
Oke, mudah-mudahan ada segera solusinya dengan dorongan dari masyarakat.

Yang cukup banyak mengenai pemilu kita seperti apa desain yang lebih baik lagi, karena ini tentu perlu dievaluasi ya Mas Fadli ya.
Terkait pemilu serentak yang kemarin kita laksanakan pada 17 April yang lalu.
Terima kasih banyak Mas Fadli Ramadhanil sudah hadir. Mas Reinhard.
Di Prime News kita nantikan mudah-mudahan segera ada perbaikan dari pemilu serentak dan akan dievaluasi.
Dan kami akan segera kembali dengan perbincangan yang lain masih terkait dengan isu yang hot sepekan terakhir ini.
Pasca Pilpres, benarkah Partai Demokrat dan juga PAN sudah mulai ada sebuah reposisi terhadap
Arah politiknya. Prime News akan segera kembali sesaat lagi.